Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM RI berkolaborasi dengan Organisasi Kerjasama Negara-Negara Islam atau OKI untuk mengembangkan obat dan vaksin COVID-19.
Kolaborasi ini sekaligus untuk mendukung kemandirian obat dan vaksin tahun 2019-2021 di negara-negara OKI.
Dalam focus group discussion yang diselenggarakan secara virtual.
Kepala Badan POM Penny K. Lukita menyebutkan isu kemandirian dan akses terhadap obat dan vaksin menjadi sesuatu yang sangat penting.
Hal tersebut dikarenakan pandemi COVID-19 ini telah melumpuhkan sejumlah negara, termasuk negara anggota OKI.
Penny menjelaskan jumlah kasus terinfeksi COVID-19 di negara Oki telah mencapai 12 juta kasus dengan angka kematian mencapai 570 ribu orang.
Oleh karena itu, Penny menegaskan perlu adanya koordinasi dan kolaborasi.
Antara regulator dan industri farmasi dalam pengembangan obat dan vaksin sebagai upaya penanganan COVID-19.
Sebagai dukungan terhadap upaya penanganan pandemi COVID-19 dan percepatan implementasi.
Deklarasi Jakarta dan rencana aksi dari OKI.
Maka kami akan menyelenggarakan pertemuan teknis regulator dan industri obat dan vaksin negara-negara anggota OKI.
Sebelum pelaksanaan pertemuan NMRS OKI.
Yang kedua akan dilaksanakan di Turki pada waktunya nanti.